CNN Indonesia Breaking News bersama saya Roland Lagonda. Siang ini vaksin COVID-19 kembali didatangkan ke tanah air. Vaksin COVID-19 tahap ke-29 ini sudah tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten. Langsung saja.
Memperkuat langkah kita melewati ujian yang sungguh kita rasakan berat ini.
Program vaksinasi masyarakat merupakan bagian penting menuju herd immunity.
Sejak awal 2021 yang lalu, program vaksinasi telah pemerintah lakukan.
Untuk melindungi masyarakat dari dampak yang paling buruk atas pandemi COVID-19.
Sebagaimana kita ketahui bersama, pemerintah
Sudah menargetkan program vaksinasi sebanyak 2 juta orang sehari di bulan Agustus.
Tentu ini membutuhkan pasokan vaksin yang cukup.
Dan kedatangan vaksin tahap ke-29 ini akan mendorong percepatan program vaksinasi secara nasional.
Namun program vaksinasi tidak akan bisa berjalan dengan maksimal.
Tidak akan bisa berjalan dengan baik tanpa dukungan masyarakat luas.
Oleh karena itu, kami mengajak kepada para tokoh agama, pimpinan ormas keagamaan,
Lembaga keagamaan, dan seluruh elemen bangsa ini.
Untuk terus bersama-sama mensukseskan program vaksinasi.
Dengan proaktif mendatangi pusat-pusat vaksinasi.
Dan membantu memberikan pencerahan kepada masyarakat secara luas.
Program vaksinasi ini merupakan penjabaran dari ajaran agama.
Kalau kita mau gali lebih dalam lagi.
Karena setiap umat beragama wajib menjaga keberlangsungan hidup sebagai karunia Tuhan yang paling besar.
Menjaga kehidupan adalah langkah yang paling mulia.
Agar kita bisa selalu mengagungkan Tuhan lebih lama sepanjang hidup kita di dunia.
Sehingga program vaksinasi yang sedang dijalankan pemerintah ini.
Sejalan dengan spirit kita dalam beragama.
Untuk menjaga keberlanjutan kehidupan.
Bapak Ibu sekalian, hadirin yang saya hormati,
Meskipun program vaksinasi telah kita jalankan,
Kita masih tetap harus mematuhi protokol kesehatan.
Tidak boleh lengah dan abai sedikit pun terhadap aturan yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Karena semua ini bertujuan untuk menjaga keselamatan bersama dari bahaya COVID-19.
Pastikan setiap
Kita ini peduli terhadap lingkungan.
Dengan saling mengingatkan pentingnya menjaga protokol kesehatan.
Apalagi saat ini kita sedang menjalani
Tiga sebagai pilihan untuk menyempurnakan ikhtiar.
Mengurangi tingkat penularan virus.
Kami mengajak kepada seluruh umat beragama.
Untuk bersama-sama menyukseskan kebijakan ini.
Dengan tetap taat dan patuh.
Terhadap ketetapan yang sudah ditentukan.
Kebijakan ini adalah bentuk pengorbanan dan pilihan sulit.
Yang perlu didukung demi kebaikan bersama.
Pilihan yang sulit ini, percayalah semuanya.
Demi untuk menyelamatkan masyarakat yang lebih luas.
Kepada masyarakat yang berada di zona PPKM level 4, level 3,
Dan zona merah serta oranye.
Kami terus mengajak untuk menjalankan aktivitas.
Dan beribadah di rumah untuk sementara waktu.
Sampai situasi memungkinkan untuk kita semua melakukan mobilitas.
Yakinlah bahwa Tuhan akan selalu hadir dalam setiap diri makhluknya.
Yang datang dan berdoa di dalam situasi keheningan.
Jadikan masa ini sebagai momentum.
Untuk memperbanyak doa, zikir, dan aktivitas rohani yang lain.
Hadirin yang saya hormati.
Yang sudah dicanangkan oleh pemerintah.
Agar kita semua menjadi lebih nyaman dalam beraktivitas.
Meskipun masih dalam situasi yang serba terbatas.
Dan herd immunity secara umum kita bisa capai. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tadi kita sudah saksikan bersama bagaimana kedatangan vaksin tahap ke-29. Kita berharap ini bisa di
Distribusikan dengan baik dan cepat sehingga program vaksinasi nasional.
News. Sesuai seruan Menteri Agama, bagi Anda yang belum menjalani vaksinasi tetap proaktif untuk mendatangi tempat-tempat yang melayani vaksinasi. Jangan lupa juga untuk menerapkan protokol kesehatan dan mematuhi
Indonesia Breaking News.